Boleh ikut duduk?
Kok kamu malah berdiri?
Saya boleh ikut operasi sama kamu?
Kamu kan punya kelompok sendiri.
Sekali boleh atuh selingkuh.
Kamu tipe cewek yang suka selingkuh ya?
Kerja di mana?
Sekarang tahu-tahu kamu mau berangkat kerja.
Teman Ubed juga.
Ngajak kerjanya dadakan.
Kerja pemindahan uang itu maksudnya apa?
Kalau Ubed terangin.
Ngerti. Pokoknya mah.
Ingat, kalau kerja.
Kamu udah mulai jualan lagi?
Saya nggak jualan lagi.
Kerja di mana?
Udah dulu ya.
Saya barusan teleponan sama Ubed.
Katanya dia udah kerja.
Tapi Ubed gak mau bilang dia kerja di mana.
Sebetulnya ada lowongan buat staf logistik.
Lulus SMA juga bisa.
Tapi suami aku nggak berani rekomendasiin suami kamu.
Karena suami aku.
Pernah masuk penjara?
Barusan Junaidi nelpon.
Sekarang Ubed kerja.
Terus kenapa kamu bingung?
Ubed gak mau ngasih tahu dia kerja di mana.
Selamat pagi, Bos.
Kalian sudah sarapan?
Kupat tahu petis, Bos.
Kenyal dan gurih.
Cocok untuk sarapan dengan kopi.
Mana Deden? Hai. Hai. Boleh ikut duduk? Boleh. Kok kamu malah berdiri? Mau operasi. Telepon.
Saya boleh ikut operasi sama kamu? Kamu kan punya kelompok sendiri. Sekali boleh atuh selingkuh.
Kamu tipe cowok yang suka selingkuh ya? Enggak. Sebentar. Halo. Kamu di mana? Lagi di jalan. Kamu ditanyain bos.
OTW. Selamat datang di kampus ABC, Academy of Bandung Copet, yang sekaligus juga merupakan
Kantor pusat.
Manajemen ABC, aksi bergerak cepat.
Yang kemarin mana?
Ada lowongan kerjaan, mau?
Mau aja saya mah.
Daripada jadi copet lagi.
Tadi aku udah coba nelpon Ubed, tapi nggak diangkat.
Saya khawatir Ubed gabung sama Saeb.
Lencang kanan. Gerak.
Selamat pagi, Bos.
Sekarang sudah menjelang siang.
Selamat pagi.
Menjelang siang, Bos.
Kenapa kamu berpikir Ubed gabung sama Saeb?
Saeb juga gak pernah patah semangat buat ngajak Ubed buat balik lagi jadi copet.
Di sini sekarang ada Ubed.
Karena dia seorang senior, panggil dia kakak.
Beri salam dulu.
Selamat pagi menjelang siang, Kak.
Selamat pagi menjelang siang.
Ubed nggak mau ditelepon, kita cari Saebnya aja.
Nanti saya kontak dia.
Kak Ubed ini adalah orang yang paling berbakat dalam seni copet mencopet.
Dulu saya supervisornya.
Tapi bagi dia tidak butuh waktu lama untuk melampaui keterampilan saya.
Sebentar, saya akan kembali setelah telepon yang satu ini.
Ubed gabung sama kamu.
Mau ikut gabung juga?
Kalau iya, saya akan terima kamu dengan tangan terbuka.
Tapi kalau tidak, maaf, saya sedang sibuk.
Posisi Kak Ubed adalah staf ahli.
Dia tugasnya memberikan dukungan baik teknis maupun non teknis.
Dan tidak berhubungan langsung dengan mahasiswa.
Ini masalah pembagian kekuasaan yang berhubungan dengan jenjang kepemimpinan dan pendelegasian wewenang.
Sehingga yang mana daripada.
Apanya yang rumit?
Peraturan sama omongan kamu.
Kenapa kita nggak seperti dulu aja?
Zaman sudah berubah.
Sudah waktunya kita mempelajari, memahami, dan mempraktekkan manajemen organisasi dan manajemen kepemimpinan.
Saya baru nelpon Saeb. Ubed ada sama Saeb, gabung sama Saeb.
Kita harus nyelamatin Ubed.
Yaudah, aku mau mikir dulu.
Saeb itu siapa?
Aku bingung soal hubungan kamu sama Saeb, Junaidi, Ubed. Hai. Hai. Habisnya di.
Aku udah dengar soal kamu sama Daniel dari Foni.
Daniel ada perempuan lain.